Beginilah kericuan yang terjadi di depan pintu masuk Bank BNI.
Di Jalan Merdeka, Kota Pematang Siantar pada Rabu siang.
Antrean ribuan warga yang merupakan penerima bantuan sosial UMKM.
Dari pemerintah berubah menjadi aksi saling dorong.
Warga yang sudah berjam-jam antre namun tak kunjung mendapatkan pelayanan.
Akhirnya kehilangan kesabaran dan nekat memaksa masuk ke dalam bank penyalur bantuan.
Hal ini juga diperparah dengan kurangnya informasi dan sosialisasi dari pihak bank.
Sehingga warga kian membludak.
Tumpukan antrean warga yang terjadi jelas memicu kerumunan.
Dan melanggar protokol kesehatan di masa pandemi.
Satgas COVID-19 Pematang Siantar menyebut.
Kerumunan ini tak dapat terelakkan.
Lantaran jumlah penerima bantuan mencapai 14.000 orang.
Hanya diakomodir oleh satu bank saja.
Ada tadi beberapa opsi dari pertemuan itu.
Untuk menutup dulu besok atau beberapa hari.
Ternyata itu tidak mungkin.
Karena warga masyarakat ini sudah sempat menerima.

sebesar satu dua juta orang
Sejak Rabu kemarin, bantuan UMKM pandemi COVID-19 sebesar 1,2
Juta rupiah mulai dibagikan kepada ribuan warga Kota Pematang Siantar.
Dan Kabupaten Simalungun.
Sayangnya antrean warga tidak diatur dengan baik.
Sehingga memicu kerumunan.
Selain melanggar prokes dan PPKM berskala mikro,
Hal ini juga bisa menjadi klaster baru penyebaran COVID-19.
Azhar Effendi Manurung, Pematang Siantar, Sumatera Utara.